Beliau. Baik, saya terima pernyataan yang mulia, meskipun saya sebagai saintifik keberatan. Tolong dicatat.
Ya. Silakan boleh meninggalkan. Ya. Saudara Roy Suryo nunjuk-nunjuk apa ya? Saudara
Suryo menuju majelis hakim kenapa? Ada apa? Saudara Tora Suryo, Tolong, tolong, jangan.
Nunjuk ya. Anda itu pengunjung. Hormati yang mulia. Di sini. Hormati yang mulia. Cukup, cukup. Hormati yang mulia.
Mulia, tidak boleh tolong. Kita stop. Supaya tenang.
Supaya tenang. Supaya tenang. Kalau tidak tenang, penonton akan kita keluarkan dari ruang sidang.
Silakan, silakan. Cukup, cukup. Cukup, cukup, cukup. Ali. Cukup.
Ngomong sendiri ya.
Pak Munjung ya.
Sudah cukup ya?
Tutup.